Anak-anak penyandang disabilitas yang diungsikan dari Ukraina telah tiba di Polandia Kamis kemarin.
Didampingi sukarelawan, dokter, dan kerabat mereka, anak-anak ini menyeberang kota perbatasan Medyka.
Lalu dibawa menggunakan kereta medis darurat menuju Gdynia, Polandia untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Salah satu dokter yang mendampingi anak-anak ini mengatakan kereta dilengkapi dengan peralatan medis.
Agar anak-anak bisa mendapatkan perawatan selama perjalanan mereka.
We've got a medical train equipped with
Medical cars. Some of them have operation room capabilities, some of them have intensive care capabilities. All.
The monitors and the equipment, and we will be taking care of those sick children during their voyage back to Poland.
Lebih dari 2 juta orang sudah meninggalkan Ukraina.
Sejak invasi Rusia 2 minggu lalu. Beberapa di antara warga Ukraina yang mengungsi mengaku
Tak bisa melupakan ketika kota tempat tinggal mereka diserang dan hancur.
Ты видела, как русские атакуют?
Да, атакують.
Invasi Rusia telah menewaskan ribuan tentara dan warga sipil.
Hingga menimbulkan trauma bagi warga Ukraina yang mengungsi.
Hal ini menjadi salah satu perhatian dari UNHCR.
Seorang juru bicara UNHCR menyebut.
Trauma yang dialami pengungsi yang menyelamatkan diri dari perang di Ukraina semakin mengkhawatirkan.
The way to try to manage and deal with shock and trauma is to make sure that the people.

Space where.
memiliki ruang aman
Decompress somewhere where they can.
Can warm up and just get back.
On their feet, as it were.
And then there are specialists who can give.
Psychosocial.
Support to those people.
Meski tak ada laporan tentang kekerasan terhadap pengungsi,
UNHCR menyebut potensi pelanggaran semacam itu mungkin terjadi.
Dan anak-anak adalah kelompok yang paling rentan.
unhcr menyebut potensi pelanggaran semacam itu mungkin terjadi dan anak anak adalah kelompok yang paling rentan

Berusaha untuk memastikan agar hal itu tidak terjadi.